Wabah virus corona akhirnya membuat Olimpiade Tokyo 2020 ditunda pelaksanaannya.
Indonesia pun menerima keputusan ini.
Walaupun tahun 2021 nanti akan berbarengan dengan jadwal Piala Dunia U20.
Di mana Indonesia menjadi tuan rumah.
Bulu tangkis dan angkat besi sebagai dua cabang olahraga yang paling berpeluang merebut medali untuk Indonesia.
Juga akan melakukan penyesuaian dengan perubahan ini?
Cabang olahraga bulu tangkis menerima dan menganggap keputusan penundaan Olimpiade 2020 ini sebagai keputusan yang terbaik. Namun penundaan ini membuat program latihan yang
Sudah disusun terpaksa harus disesuaikan. Masalah mental pemain juga menjadi hal yang akan diperhatikan PBSI sebagai induk organisasi tertinggi bulu tangkis di tanah air. Buat atlet-atlet sendiri sih mereka juga apa kalau dibilang kecewa ya, karena semua atlet juga memang sama-sama tertunda ya situasinya. Jadi mereka tetap saja, mereka tetap menjaga apa ya, menjaga semangat mereka, menjaga target mereka.
Dan tentunya juga mereka tetap menyiapkan diri untuk bisa
Selain mengikuti kejuaraan-kejuaraan sebelum Olimpiade.
Tapi juga mereka juga ingin mencapai target sampai di Olimpiade tahun depan juga.
Sementara bagi cabang olahraga angkat besi,
Dengan penundaan ini, PB PAPSI masih akan menunggu.
Keputusan dari Federasi Angkat Besi Internasional.
Terkait kualifikasi Olimpiade Tokyo yang hingga kini masih ada yang harus dijadwal ulang.
Yang pasti atlet pelatnas angkat besi Indonesia akan tetap fokus mempersiapkan diri.
Dibatalkan ya kita tetap, kita kan harus olahraga angkat besi ini kan terukur.
Kalau kita istirahat mungkin seminggu 2 minggu kan itu sangat signifikan untuk memulihkan angkatannya.
Jadi kita terus berlatih, nggak ada masalah.
Mungkin 2021 kan ada SEA Games.
Lebih berat lagi kita mempertahankan medali emas Asian Games.
Jadi kita persiapkan untuk itu.
Semua kita pelatnas ini ya nggak pelatnas olimpiade aja, pelatnas jangka panjang untuk.
SEA Games lagi, 24 Olimpiade Paris lagi kita siapkan dari sekarang.
Tahun 2021 akan menjadi tahun yang sibuk bagi dunia olahraga Indonesia.
Selain akan menghadapi Olimpiade,
indonesia juga akan mencapai keputusan untuk memulihkan angkat besi indonesia
Vietnam dan menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Anggaran untuk pelatnas Olimpiade juga dipastikan akan membengkak dengan adanya penundaan ini.
Terus sekarang ini para pelatih hanya menjaga kebugaran para atlet.
Supaya tidak terlalu drop.
Jadi di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini.
Pelatnas tetap masih berjalan walaupun agak slow down.
Dan kita harapkan tidak terlalu berpengaruh signifikan terhadap kesiapan para atlet kita.
Meski akan ditunda ke tahun 2022.
Pelaksanaan Olimpiade Tokyo dipastikan tidak akan melebihi dari musim panas di tahun 2020.
Dan titel event olahraga terbesar di dunia ini juga tetap akan disebut sebagai Olimpiade dan Paralimpiade Tokyo 2020.
Semula Olimpiade Tokyo 2020 akan berlangsung pada tanggal 24 Juli hingga 9 Agustus 2020.